Dan mungkin baru sekali ini Presiden Joko Widodo langsung dikoreksi warga saat melakukan kesalahan dalam pidatonya.
Bukannya kesal, warga yang berani maju mengkoreksi presiden justru mendapat hadiah sepeda.
Pidato Presiden Joko Widodo dalam rangka menghadiri penyerahan hibah set film Sultan Agung di Sleman, Yogyakarta ini.
Tak berbeda dengan pidato-pidato lainnya.
Namun siapa sangka, di tengah pidatonya, Presiden harus menghentikan pidatonya.
Jokowi salah menyebutkan nama lokasi berlangsungnya acara dan langsung dikoreksi warga.
Yang sebagian di antaranya merupakan warga dusun tersebut.
Seorang warga diminta naik ke podium dan mengecek teks yang dibaca Presiden.
Pasalnya, Presiden Jokowi merasa tak salah membaca teksnya.
Seperti pada sore hari ini, ide beliau untuk menghibahkan studio alam di Desa Gemblong di Kabupaten Sleman.
Tulisan di sini gemblong.
Kecamatan Moyudan, Pak.
Baca. Gemblong, Pak.
Sekretaris Bapak sing salah. Nggih.
Jadi sekretaris saya yang keliru.
Menseknek yang keliru.
Nggak dapat sepeda, Pak. Wah.
Dapat sepeda, masa hanya disuruh baca gini dapat sepeda gimana sih?
Nggih, mriki, mriki, mriki, mriki.
Bentar, di sini dulu.
Warga ini lalu diminta berdiri menemani Jokowi yang melanjutkan pidatonya.
Jokowi lalu memanggil pemeran Sultan Agung dalam film ini, yaitu aktor Ario Bayu.
Nah, biar melihat semuanya.
Sultan Agung, kenalkan saya Jokowi.
Usai bersalaman dengan Ario Bayu, Jokowi kembali berdialog dengan warga Gamplong yang menemani di panggung tersebut.
Saya tanya ke siapa ini, coba dikenalkan dulu.
Sebelum saya ke Nama saya.
Bayu. Muhammad Soleh, Pak.
Mas Soleh, nggih, pun.
Tadi jenengan saya lihat berteriak pertama.
Bukan, bukan apa tadi saya bacanya.
Bukan gemplong, Pak.
Sama aja diributin.
Tapi memang betul, memang harus diluruskan kalau keliru.
Yang benar Gamplong, nggih pun.
Lagi minta urusan ikan.
Urusan sepeda, Pak, bukan.
Jadi kita tahu, Bapak, Ibu, dan Saudara-saudara sekalian, 2/3 Indonesia ini adalah air.
Kita tahu semuanya.
Negara kita terdiri dari 17.000 pulau, 514 kabupaten kota, 34 provinsi.
Per tiga Indonesia adalah air.
Ada danau, ada sungai, ada laut, ada samudera.
Nah, di dalam laut banyak ikannya.
Tadi dia minta dites.
Belum tentu bisa.
Sekarang sebutkan 10 nama ikan.
Belum tentu bisa.
Saya janji saya beri hadiah sepeda, udah.
Tapi 10 nama ikan harus benar.
Tambah lagi.
Sudah apa namanya?
Ikan asin itu apa?
Ikan kalau dari laut pasti asin.
Sudah mulai bingung.
Cebong itu pohon ikan.
Itu anak.
itu lho pak
Yang panjang-panjang itu ikan pedas.
Ikan.
Ada.
Pedang. Ada di pasar, ada.
benar yang panjang itu
Nggak ada.
Ibu-ibu bilang nggak ada.
Yang panjang itu loh, Pak.
Saya belum tahu juga.
Ikan pedang itu apa?
Yang panjang, Pak.
Hutan pedang ada enggak?
Belum ada yang dengar.
Dan pari, betul.
Mulai bingung.
Nggak bingung, Pak, nginget-inget di kepala ini.
Ya, bedanya apa bingung sama nginget-inget?
Ikan wader sudah.
Kurang dua udah.
Tambah lagi.
Ikan yang di dekat-dekat sini aja kan banyak. Iya. Ikan.
Ikan belut apa? Gabus, ikan gabus. Nah, ikan.
Satu lagi.
sepedanya mana pak
Yang bawa ada. Ya, makasih, Pak. Ya. Sepedanya mana, Pak? Saya nggak bawa sepeda, tapi saya janji besok pagi sudah sampai di rumah. Yes. Ini silakan. Makasih, Pak. Ya.
Dalam pidatonya Jokowi berharap hibah set film dari Mooryati Soedibyo Cinema ini.
Bisa menjadi lokasi objek wisata baru berbasis pengalaman.
Masyarakat bisa berfoto di lokasi ini dan mengunggah di akun media sosial.
Warga Gamplong dan sekitarnya diharapkan juga bisa mendapat keuntungan ekonomi dari set film ini.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.